Sepeda ini merupakan salah satu jenis sepeda lipat yang sedang tren di kalangan masyarakat Indonesia saat ini.
Dan sekilas tampilannya memang mirip dengan sepeda lipat ternama asal Inggris.
Namun jangan salah, ini merupakan asli buatan Indonesia atau tepatnya buatan Kota Bandung.
Dan daripada penasaran, langsung aja kita tanya-tanya sama pemiliknya dan pembuatnya seperti apa proses pembuatannya.
Di workshop sederhana di daerah Cikutra, Kota Bandung inilah sepeda lipat yang diberi nama Kres dibuat.
Sepeda lipat buatan Bandung ini merupakan kreasi dari Jujun Junaidi dan rekannya Yudi Yudiantara.
Awalnya keduanya hanya coba-coba. Ternyata respon yang didapat pun cukup besar.
Sehingga Jujun dan rekannya memutuskan.
Untuk memproduksi kres secara massal.
Meskipun secara tampilan mirip dengan sepeda lipat ternama asal Inggris,
Jujun memastikan terdapat sejumlah perbedaan yang membedakan kres dari sepeda lipat lainnya.
Di Cruise sendiri ada beberapa bagian ya yang kita rubah juga secara geometris sama.
Cuman secara tampilan, secara ini kita ada yang beberapa bagian yang kita rubah.
Kayak ini tabingnya, kalau dari Brompton sendiri kan itu tekuk.
Bukannya di tengah gitu. Kita udah melengkung dari ujung sampai ujung.
Terus dari headsetnya kita rubah.
Kalau Brompton kan pakainya treadless ya, pakai drat.
Kita udah pakai sistem MTB.
Terus di porok juga kita udah agak dilebarin sedikit biar handlingnya dapat.
Terus kenapa misalkan headset kita ganti, porok diperlebar.
Karena tahu sendiri kontur jalan di Indonesia nggak semulus yang di tempat aslinya gitu ya kan.
Saat ini menurut Jujun sebanyak 85%.
Komponen sepeda Kres.
Seperti rangka, stang, seat post, dan tuas rem sudah diproduksi sendiri.
Harganya yang murah dengan kualitas yang bersaing dengan sepeda lipat lainnya.
Menjadi daya tarik utama dari sepeda ini.
Masih di Kota Bandung juga terdapat kreasi sepeda listrik buatan lokal.
Diberi nama Purbul, sepeda ini merupakan sepeda yang diberi motor listrik.
Sehingga bisa digunakan menggunakan pedal maupun motor listrik.
Purbul merupakan kreasi dari Oki Purwanugraha.
Bersama rekan-rekannya, Oki mengaku sudah memulai
Pengembangan sepeda listrik sejak pertengahan tahun 2019.
Namun baru di bulan April 2020 sepeda listrik ini selesai dikerjakan.
Awalnya kita dari hanya sepeda federal.
Yang kita kasih mesin listrik di ban depan tadinya.
Kemudian kita cari referensi lagi.
Dapatlah model yang sekarang sering saya pakai.
Kita sebut Turais panggilnya, si Purbul Turais.
Tapi sensasi gayanya dapatlah stylenya gitu.
Tidak terlalu berkeringat.
Terus apa namanya ya, bisa dibilang sih go green lah.
Nggak pakai BBM, tapi hanya pemakaian listrik aja. Gitu.
Saat ini sudah ada 6 unit sepeda listrik pesanan.
yang telah selesai dikerjakan.
Bahan-bahan untuk membuat sepeda ini juga mayoritas berasal dari dalam negeri.
Hanya motor listrik dan ban saja yang masih impor dari luar negeri.
Untuk mengisi baterai motor listrik,
Diperlukan waktu 2 jam pengisian.
Dengan jarak tempuh selama 1 hingga 2 jam.
Atau sekitar 45 km.
Sepeda listrik ini mampu mencapai kecepatan hingga maksimal 30 km per jam.
Bagi Anda yang di rumah.
Apa pun jenis sepeda yang dipakai.
Namun di tengah pandemi COVID-19 seperti ini.
Ada beberapa hal yang tetap harus diperhatikan ketika bersepeda.
Di antaranya seperti tetap memakai safety atau helm.
Dan jangan lupa untuk memakai masker.
Dan yang terakhir, tetap jaga jarak ketika bersepeda.